Terkait penangkapan Gubernur Papua Lukas Enembe, Presiden Joko Widodo menyatakan hal tersebut bagian dari penegakan hukum.
Presiden yakin KPK pasti sudah memiliki barang bukti untuk menangkap Lukas NMB.
Sama di mata hukum, itu kan proses penegakan hukum yang harus kita hormati.
Dan saya kira kalau KPK menangkap itu pasti sudah punya fakta barang bukti yang ada.